Kalau Ibu tanya saya, ya saya memberi jawaban dua, Bu.
Itu tanggal 20 Januari.
Bahwa tidak bisa diprotes lagi atau seperti apa, Mas?
Orang tua Ikhlas, Sri Hartani, tergabung dalam komunitas Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome atau POTADS.
Jauh sama omset dulu waktu jualan kopi di lokalisasi dulu, Mas. Iya.